Sidang kasus dugaan penodaan agama yang melibatkan calon gubernur DKI nomor 2 Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Kembali digelar untuk ke-9 kali di Auditorium Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Dan sidang menghadirkan 4 saksi, satu di antaranya adalah anggota Komisi Fatwa MUI Hamdan Rashid.
Karena berkaitan dengan MUI, tim kuasa hukum Ahok menolak saksi ahli dan memberikan nota keberatan pada majelis hakim.
Menurut tim kuasa hukum Ahok, akan ada konflik kepentingan jika saksi ahli ternyata masih bagian dari organisasi MUI.
Oleh karena itu, tidak ada pertanyaan yang dilontarkan kuasa hukum Ahok kepada saksi.
Sebagai saksi fakta, sebagaimana yang kita minta di awal kepada majelis hakim, bagi kita nggak ada masalah, ya, mau persis sama pun nggak ada masalah.
Tapi begitu dia bilang sebagai katakanlah ahli, nah kita tidak bisa menerima karena sebagai ahli itu dia harus netral, dia harus independen, ya. Dia tidak bisa katakanlah mengamini saja apa yang dilakukan atau diputuskan oleh Majelis Ulama Indonesia.
Nah, dengan demikian kita menolak.
Menanggapi penolakan saksi oleh tim kuasa hukum Ahok, pihak jaksa penuntut umum tidak ambil pusing.
Menurut Jaksa Ali Mukartono, saksi ahli agama yang dihadirkan karena kasus ini memiliki dimensi keagamaan.
Ia pun mengatakan pengajuan Hamdan Rashid.
Sebagai saksi ahli tidak ditolak majelis hakim.
sementara hamdan rashid tidak mempermasalahkan penolakan saksi
Bisa saja pengetahuan itu sama. Masa tidak boleh pengetahuan sama? Nah, kan itu. Masih banyak. Masih banyak. Sementara Hamdan Rashid tidak mempermasalahkan penolakan penasihat hukum Ahok untuk melakukan pemeriksaan silang.
Meski demikian, ia tidak dapat menerima pernyataan penasihat hukum Ahok mengenai independensinya sebagai saksi ahli.
Sidang kasus penodaan agama ini akan dilanjutkan kembali pekan depan.
Zulfikar Zunurain, CNN Indonesia.